Berbagai manuver cantik dari pesawat tempur hingga latihan perang.
Kini bisa disaksikan langsung oleh masyarakat umum.
Kawasan Air Weapon Range di Desa Pandanwangi, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur,
Yang biasa digunakan TNI AU untuk latihan.
Akan dijadikan destinasi wisata militer bertepatan dengan momen latihan Sikatan Daya.
Hal itu disampaikan oleh Bupati Lumajang bersama Komandan Lanud Abdul Rahman Saleh.
Pada rapat koordinasi persiapan pelaksanaan latihan Sikatan Daya TNI AU 2022.
Di gedung PKK Kabupaten Lumajang.
Karena digelar di masa pandemi, pengunjung diwajibkan mematuhi protokol kesehatan.
Dengan memakai masker dan menjaga jarak. Jadi pada saat
Penuh, support penuh.
Sekaligus ide ini sebagai gagasan awal.
Kami, pemerintah Kabupaten Lumajang, akan mensinkronkan dengan konsep military tourism.
Menurut Danlanud Abdul Rahman Saleh,
Warga bisa menyaksikan kehebatan pesawat tempur.
Seperti Fighting Falcon F-16, Sukhoi 27 dan 30.
Golden Eagle, Super Tucano, serta keterampilan para pilotnya.
Juga ada teman-teman dari Angkatan Darat.
Maupun Angkatan Laut belum ada ya?
Dari Angkatan Darat juga ada latihan itu.
Mungkin bisa di Pak Bupati akan menjadi kaya.
Kaya dengan materi latihan dari kami dari TNI.
Dalam hal ini adalah TNI Angkatan Udara.
Saya yakin Pak Bupati nggak akan kehabisan materi.
Tinggal sekarang mengemasnya bagaimana.
Latihan Sikatan Daya.
TNI AU tahun 2020.
Rencananya akan dilaksanakan selama 3 hari.
Mulai tanggal 28 hingga 30 September 2020.
Diharapkan dengan adanya wisata militer,
Bisa menjadi edukasi dan hiburan bagi masyarakat.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.